Hujan deras yang mengguyur Jakarta sejak Rabu malam menyebabkan sebagian ruas jalan tergenang.
Salah satunya di Jalan Patra Durikepa, Jakarta Barat.
Genangan banjir mencapai 80 cm.
Dan akibatnya aktivitas warga terganggu, sejumlah kendaraan yang nekat melintasi banjir pun mogok.
Banjir di Jalan Patra disebabkan luapan Kali Sekretaris yang tidak lagi mampu menampung debit air.
Upaya mengatasi banjir sudah dilakukan dengan menggunakan pompa mobile yang mampu menyedot air 300 liter per detik.
Namun upaya tersebut tidak dapat membuahkan hasil.